Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Polda Metro Jaya menangkap tiga tersangka baru dalam kasus pembunuhan Edi Chandra alias Pupung Sadili dan Adi Pradana.
Ketiga tersangka ditangkap di Ogan Komering Ulu, Sumatera Selatan, Palembang, dan diduga ikut merencanakan pembunuhan kedua korban.
Tiga tersangka baru dalam kasus pembunuhan ayah dan anak, Edi Chandra Purnama alias Pupung dan Adi Pradana.
Adalah suami istri RD dan KS alias T, serta anak angkat mereka SP alias A.
Mereka ditangkap polisi di Desa Kotu Dalam, Oku Selatan, Palembang pada Kamis lalu.
Meski tidak terlibat langsung dalam pembunuhan Pupung dan Dana pada 23 Agustus lalu,
Ketiganya diduga ikut merencanakan dan memberi ide kepada Aulia Kesuma, tersangka utama pembunuhan ini.
KS alias T sempat meminta tolong suaminya RD untuk mencari dukun santet untuk membunuh korban.
Kepada polisi, KS yang pernah menjadi pembantu rumah tangga di rumah Aulia Kesuma mengaku merasa kasihan.
Karena bekas majikannya tersebut terlilit utang.
Namun, upaya mencari dukun santet gagal.
Rencana membeli senjata api untuk membunuh korban juga tidak terlaksana.
Para tersangka akhirnya memutuskan untuk menghabisi korban dengan cara disekap.
Polisi mengungkapkan rencana membakar jasad kedua korban di dalam mobil datang dari SP alias A.
anak angkat ks dan rd ini juga tidak terlalu banyak
Ini juga memberitahukan cara membocorkan tangki bensin.
Namun setelah rencana pembunuhan matang, A merasa takut dan berpura-pura kesurupan.
Ia kemudian dipulangkan dan tidak ikut dalam pembunuhan.
Adapun ketiganya adalah sama-sama melakukan perencanaan dan ikut turut serta membantu daripada proses pembunuhan.
Mereka berencana untuk menghabisi dengan cara menyekap yang diberikan alkohol.
Kemudian dengan obat tidur.
Ketiga tersangka yang baru ditangkap itu dibawa ke Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya untuk diperiksa.
Sebelumnya, polisi juga telah menetapkan 4 orang tersangka, yakni istri Edi, Aulia Kesuma, dan anak kandung Aulia, GK, serta 2 orang eksekutor.
Keempat tersangka ini terlibat langsung dalam pembunuhan Edi dan Dana di kawasan Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Budi Tanjung, Jakarta.